Mahasiswa Universitas Galuh Ciamis, Jawa Barat berhasil menciptakan batako dari daur ulang limbah sampah plastik.
Selain mempunyai nilai jual, inovasi ini juga merupakan salah satu aksi peduli generasi muda terhadap lingkungan hidup.
Ide kreatif ini berawal dari banyaknya sampah anorganik yang kerap menyumbat aliran sungai saat sedang melakukan kuliah kerja nyata di Desa Pasir Tamiang, Kecamatan Cihaurbeti, Ciamis.
Ternyata, mengolah limbah sampah plastik ini bermanfaat dan mempunyai nilai jual.
Proses pembuatan batako dilakukan dengan merebus sampah-sampah plastik dalam sebuah wajan dicampur dengan oli bekas.
Setelah menjadi bubur, kemudian dicampur sekam sisa pembakaran padi.
Sebuah batu bata yang keras berwarna hitam bisa diproduksi.
Terhambat, jadi terhambatnya itu dari plastik.
Pertama plastik kita survei dari selokan-selokannya itu ngalir ke bawah tuh tersumbat jadi kotor ke bawah gara-gara sampah plastik.
Jadi kita coba olah dari plastik. Nah,
Terus campuran dari paving block ini sendiri semua dari limbah.
Kebetulan juga di Pasir Tamiang itu banyak pembakaran bekas padi.
Pihak universitas menyambut baik ide kreatif dari mahasiswa yang berhasil menciptakan produk yang bermanfaat bagi masyarakat.
itu sampah sampah organik
itu cair langsung
Bahan organik yang diolah menjadi. Atau cairnya.
Iya, sosisnya luar biasa enak, Bu. Enak.
Kasih banyak, Ibu.
Kegiatan-kegiatan pos.
Udah dong tadi udah dulu.
Pihak universitas berjanji akan mendukung penyempurnaan produk batako dari sampah ini hingga berguna baik bagi masyarakat maupun lingkungan sekitar.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih.